Dikutip dari situs hargaemas.org, dalam 5 tahun terakhir harga perak mengalami kenaikan.
Itu selesai pada sekitar Oktober ya?
Nah, yang ditumis boleh nggak? Boleh aja, cuma jangan terlalu sering.
Dari 2005 sampai 2000.
Janda yang juga merawat dua orang anak yatim ini meminjam Rp1 juta untuk membayar kontrakannya kala itu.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
Nah, jadi hoax sebetulnya juga bagian dari AI.
Untuk calon pegawai yang baru lulus kuliah.
Jadi, di pertanyaan Ayura tadi adalah,
Serta pemain dari dalam negeri seperti Caroline.id.
Tapi juga masyarakat mohon juga sama-sama jangan lagi menggunakan travel.
Tapi kalau virus-virus yang masih nempel di luka terbuka di luar, harapannya dengan dicuci lalu dengan air mengalir.
Pengusaha mengaku meski sudah diizinkan operasional.
Para pendengar kami di mana pun mereka berada.
Yang punya kemampuan dan hobinya sama.
Sedangkan yang terjadi saat ini kan apa namanya, ini sebenarnya perwujudan kalau carrying capacity daerah yang menjadi jelajah alaminya itu kurang.
Dan saat bumi ini sudah kembali.